Sebelum ditetapkan sebagai tersangka suap terkait izin pembangunan proyek perumahan Meikarta,
Neneng Hasanah Yasin telah aktif di berbagai organisasi kemasyarakatan di Kabupaten Bekasi.
Neneng yang lahir 38 tahun lalu juga sempat menjadi anggota DPRD Provinsi Jawa Barat periode 2009.
Ia telah memimpin Kabupaten Bekasi sejak tahun 2012 dan ini merupakan periode keduanya.
Sejumlah jabatan penting di Partai Golkar juga pernah diembannya.
Seperti Bendahara DPD Partai Golkar Jawa Barat dan Ketua PDK Kosgoro 1957 Kabupaten Bekasi.
Dari laporan harta kekayaan penyelenggara negara di KPK tahun 2018.
Neneng tercatat memiliki total kekayaan sebanyak Rp73,4 miliar.
Yang terdiri dari 452,7 juta rupiah harta bergerak dan 61,7 miliar rupiah harta tak bergerak.
Ia juga memiliki utang senilai 1,6 miliar rupiah.

Dan kas senilai Rp9,9 miliar.